Ya, Partai Garuda akan memulai debutnya di Pesta Demokrasi 5 tahunan Pemilu 2019.
Meski terbilang kurang populer, partai yang dipimpin oleh Ketua Umum Ahmad Rida Sabana ini
Secara mengejutkan lolos verifikasi faktual Komisi Pemilihan Umum dan resmi mendapatkan nomor urut 6.
Partai Garuda menjadi satu dari empat partai baru yang lolos pemilu 2019.
Dan mengantongi nomor urut 6 dalam penetapan nomor urut parpol peserta pemilu 2019 di KPU 18 Februari lalu.
Sehari sebelumnya Partai Garuda resmi ditetapkan sebagai partai politik peserta pemilu 2019 bersama 13 partai lainnya.
Meski kurang populer, sang ketua umum Ahmad Ridho Sabana beralasan bahwa partainya bisa lolos dalam pemilu 2019.
Karena partainya sudah terbentuk selama 2,5 tahun.
Saat menyampaikan pidato singkat pada pengundian nomor urut.
Ketua Umum Partai Garuda mengatakan partainya bersyukur mendapatkan nomor urut 6.
Bicara pada proses pengambilan nomor hari ini.
Bagi kami nomor 1, 2, 3, apa pun termasuk nomor 6 yang kami dapati.
Ini bukan rahmat buat kita semua.
Dan itu adalah semua yang terbaik buat kita.
Resmi jadi peserta pemilu 2019, Partai Garuda mengaku akan bekerja keras untuk meraih suara pemilih.
Bahkan, Partai Garuda akan tidur bersama rakyat untuk meraih simpati.
Partai yang didirikan 16 April 2015 ini lolos bersama tiga partai baru lainnya.
Yakni PSI, Perindo, dan Berkarya.
Ya, sebagai sebuah partai baru, lantas seperti apakah strategi ya?
Partai dari Gerakan Perubahan Indonesia ini menghadapi pemilu 2019 dan juga tentunya Pilkada serentak 2018.
Untuk mengetahuinya saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Garuda, Ahmad Rida Sabana.
Selamat malam, Pak Rida.
Selamat terlebih dahulu Pak, karena sudah akhirnya.
Mematahkan verifikasi faktual dari KPU yang cukup saya yakin cukup sulit dan memakan waktu untuk Partai Garuda.
Tapi begini Pak Rida, kalau kita bicara Partai Garuda, ini banyak juga yang penasaran Pak.
Tidak banyak muncul di permukaan ya.
Tapi kemudian lolos verifikasi faktual, bekerja sedemikian rupa untuk bisa lolos di verifikasi KPU.
Banyak yang bertanya-tanya, Pak Rida.
Sebenarnya siapa-siapa saja barisan yang merapat dalam Partai Garuda ini sebagai suatu partai baru, Pak?
Ya, pertama-tama kami bersyukurlah bahwa.
Kerja keras kami, seluruh jajaran mulai dari DPP sampai DPD, bahkan PAC kami, DPC dan PAC, itu membuahkan hasil.
Nah, kerja keras ini sebetulnya kerja panjang yang sudah kami kerjakan jauh sebelum proses verifikasi diadakan oleh atau dilaksanakan oleh KPU.
Yang masyarakat umum lihat ini kan pada saat kami pengambilan nomor saja.
Tapi jauh di belakang itu.
Bukan tanggal 16 April.
2015, sebelum itu juga kami sudah bekerja.
April itu kan penetapan dari Kemenkumham atas berdirinya partai politik ini atau Partai Garuda.
Tapi sebelum itu diskusi panjang sudah kami lakukan.
Siapa saja di belakang kami, ya kamilah yang ada.
Sebagai catatan, ada informasi di sini, di DPP ini pengurus kami cuma 11 orang.
Di DPD itu cuma 9 orang tingkat di provinsi.
Dpc itu maksimal cuma 7.
Bahkan ada.
Pac kami cuma 5 atau 3 orang.
Nah, inilah konsep yang kami punya.
Artinya dalam proses rekrutmen kami tidak mengalami kesulitan sama sekali.
Dan hal yang paling penting juga.
Masyarakat tidak melihat kenapa partai ini terkesan baru muncul.
Karena kami memang bukan tokoh politik besar.
Nah ini kan agak jarang muncul di permukaan, Pak.
Dibandingkan dengan tiga partai lainnya yang mungkin masyarakat sudah agak lebih akrab dengan tokoh-tokohnya.
Apakah ini kemudian menjadi bagian dari strategi
Partai Garuda untuk kita senyap dulu, baru kemudian kita muncul.
Dan memberikan efek kejut gitu kepada masyarakat.
Kami tidak menyatakan atau menganggap itu bagian dari strategi.
Tapi memang faktanya kami tidak terkena radar media pada saat kami bekerja.
Tadi saya sampaikan bahwa kami ini bukan tokoh politik.
Kami bukan pemilik media, bukan pengusaha besar.
Atau kami selebriti.
Bukan, karena kami bukan.
Itu perjalanan kami ke daerah.
Itu tidak menjadi perhatian media.
Pada saat kami mendarat di satu provinsi atau di airport.
Tidak ada perhatian sama sekali media pada saat kami mendekati masyarakat.
Dan pengurus-pengurus kita di daerah pun juga bukan tokoh-tokoh di daerah.
Justru kami ingin mendorong mereka menjadi tokoh.
Itu saja. As simple as that saya pikir.
Dikatakan kurang populer artinya sulit juga dong Pak nanti untuk.
Bisa memenangkan hati masyarakat.
Saya kira kita akan beradu program.
Sejak awal kami.
Memulai membentuk ini.
Kami sudah siapkan end to end dari program kerja kami.
Pola rekrutmen, pola pembentukan di DPD.
Pola rekrutmen anggota.
Sampai dengan menjalankan, sampai dengan rekrutmen caleg.
Sampai nanti akhirnya bagaimana strategi pemenangan.
Itu sudah kami selesaikan.
Jauh sebelum partai ini ditetapkan sebagai peserta pemilu.
Ini yang kami.
Sekali lagi mungkin kami telah membuktikan kepada masyarakat luas.
Bahwa strategi yang kami lakukan.
Dengan konsep yang uniform se-Indonesia.
Itu terbukti efektif.
Dan bisa berjalan.
Dengan ditetapkannya Partai Garuda sebagai peserta pemilu di 2019.
Baik, Pak Rida.
Tadi Anda katakan tidak banyak orang-orang politik di dalam Partai Garuda.
Kita bisa asumsikan ini orang orang yang baru lah.
Baru berkiprah di politik.
Artinya seluruh kader pengurus dari Partai Garuda ini betul-betul adalah mereka yang tidak pernah berpolitik.
Untuk kemudian membuat partai dan bekerja bersama begitu?
Sampai tingkat kecamatan.
Belum pernah berpolitik.
Nah, itu sebuah tantangan atau sebuah keberuntungan, Pak?
Inilah yang sebenarnya harus berpikir agak berbeda dengan umumnya partai.
Pembentukan partai lain sebelumnya.
Oleh partai-partai yang ada di Indonesia.
Kami membentuk partai dengan gaya anti mainstream.
Jadi yang lainnya mainstream ya Pak, yang sebelum-sebelumnya.
Saya anggap lain mainstream. Kenapa?
Mainstream kenapa itu Pak?
Karena mereka membutuhkan tokoh politik.
Bukankah itu magnet elektoral?
Itu kan itu mainstream.
Itu pemikiran mainstream.
Kalau anti mainstream dari Garuda?
Anti mainstream ternyata bisa toh.
Dan kami membuktikan bahwa kami pemuda.
Bisa membentuk partai politik.
Bahwa sebagai catatan di KPU.
Dibandingkan tiga partai politik yang lain.
Jumlah kami jauh di atas mereka.
Jauh loh, bukan cuma lebih sedikit.
Secara cakupan kepengurusan.
Yang dipersyaratkan oleh KPU.
Artinya yang dibatasi oleh.
Ini juga jauh dibandingkan tiga partai politik lain.
Ini membuktikan bahwa konsep yang kami usung.
Itu bisa berjalan.
Artinya ke depan kami yakin dengan strategi kami ke depan.
Ini akan bisa berjalan lancar.
Oke, jadi itulah yang tadi Pak Rida katakan.
Yang mainstream itu selalu menggunakan tokoh besar.
Menggunakan uang besar.
Melalui proses yang panjang.
Mungkin dengan kumpul-kumpul dulu.
Tokoh besar untuk.
Sehingga orang mau bergabung.
Ormas dulu bahkan ya kan.
Itu kan umum.
Hampir semua partai politik seperti itu.
Kami tidak seperti itu.
Nah, kalau Partai Garuda apa yang ditawarkan, Pak?
Untuk masyarakat Indonesia sebagai sebuah partai baru?
Oke, yang pertama.
Partai ini adalah dibentuk bukan oleh DPP saja.
Anggota kami dan pengurus kami.
Artinya kepemilikan partai ini adalah kepemilikan bersama.
Nah, kalau udah milik bersama.
Saya yakin betul bahwa.
Saudara-saudara saya di daerah yang umumnya belum pernah berpartai dan
Mereka adalah masyarakat umum biasa, ya kan.
Mereka tahu persis kebutuhan rakyat Indonesia.
Karena mereka benar-benar bagian dari rakyat.
Bukan tokoh-tokoh daerah yang mungkin tidak terlalu paham menurut saya.
Karena mereka udah posisi di atas.
Kalau mereka merakyat.
Kebutuhan rakyat, kebutuhan pengurus saya.
Anggota saya itu adalah kebutuhan rakyat.
Jadi apa yang kami tawarkan kami.
Pasti akan membawa aspirasi rakyat jauh lebih mengena.
Dan dibutuhkan oleh mereka.
Karena anggota Anda bukan dari partai politik.
Bukan dari partai politik mana pun.
Bukan tokoh, mereka adalah rakyat.
Karena kebutuhan mereka hari-hari.
Itulah yang mereka, yang rakyat butuhkan.
Ini yang mengena saya kira.
Dan ternyata sebagai partai baru.
Garuda juga ternyata tidak lepas dari isu-isu miring yang menerpanya.
Mulai dari isu didanai oleh keluarga Cendana.
Hingga isu Partai Garuda yang berlatar belakang komunis.
CNN Indonesia Prime News Special Interview akan segera kembali sesaat lagi. Kembali bersama kami masih membahas mengenai special interview dengan Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Rida Sabana. Kita masih membahas bagaimana kemudian strategi partai ini untuk memasuki tahun politik 2019. Tapi ternyata partai baru ini pun

Kami bekerja, bekerja, bekerja.
Dan tokoh di daerah pun bukan tokoh-tokoh daerah yang kami usung menjadi.
Atau kami dorong menjadi pengurus.
Sehingga tidak menjadi perhatian.
Itu kenapa media tidak menangkap saat itu.
Terus kenapa kami kerja senyap?
Kami tidak purposely, we are not purposely untuk kerja senyap.
Memang tidak jadi perhatian.
Kalau dibilang komunis dari mana?
Kalau di partai ini kita kejar dengan nama Partai Garuda.
Garuda ini saya kira jelas lah.
Lambang negara kita kan Garuda Pancasila.
Justru kami akan terdepan mengusung Garuda Pancasila ini sebagai lambang negara kita.
Idealisme kita sudah selesai kalau bicara soal Pancasila.
Tidak ada lagi.
Dan dalam anggaran dasar kita clear.
Partai Garuda berasaskan Pancasila.
Sudah sangat jelas gitu.
Ya mohon maaf nih, saya kebetulan terlahir dari keluarga yang sangat agamis.
Sekjen saya ini.
Seorang anak pesantren.
Yang membesarkan kami sejak kecil, banyak diskusi.
Teman-teman di daerah juga demikian.
Bahkan ada yang memang pastur di daerah tertentu.
Isu itu muncul kenapa menurut teman-teman Partai Garuda?
Analisa kami sementara dikarenakan karena gerakan kami yang terlalu senyap.
Mungkin ini agak similar mungkin dengan gerakan PK.
Jadi bukan dari warna mungkin merah atau ada bintangnya.
Kalau merah saya kira CNN juga merah ya kan.
Bendera kita merah putih.
Kita sangat bangga dengan itu.
Saya kira tidaklah, bukan itu.
Kalau bicara bintang, Pancasila itu ada bintang.
Dan kami, saya kira itu melambangkan ketuhanan Maha Esa.
Clear kalau masalah isu komunis.
Ada lagi Pak yang lainnya?
Ini mengenai Partai Garuda didanai oleh keluarga Cendana.
Ini sampai di mana kemudian Partai Garuda bisa menjawab kecurigaan ini, Pak?
Dan kenapa ini bisa muncul?
Saya kira banyak kesempatan saya sudah menyampaikan.
Bahwa tidak ada sama sekali cendana di belakang kami.
Kalau kami pernah menjadi bekerja sama sebagai profesional dengan keluarga itu.
Itu adalah hal yang biasa, siapa saja bisa.
Terjadi seperti itu.
Tapi tidak sama sekali bahwa Cendana membiayai kami.
Kasian juga keluarga itu kalau dihubung-hubungkan dengan kami.
Belum tentu mereka juga sepakat dengan.
Sampai ada ini Pak, apa namanya, bercandaannya adalah gini.
Ada Partai Berkarya, ada Partai Garuda.
Karena sama-sama cendana sudah jadi partai berkarya.
Garuda Berkarya gitu kira-kira.
Enggak lah, enggak ada sama sekali.
Ini kasihan juga teman-teman di daerah yang sudah bekerja keras.
Ya kan, membentuk partai ini.
Tidak ada peran sama sekali.
Apalagi bicara dana.
Karena sekali lagi kami telah mendobrak proses pembentukan partai yang berbeda.
Ini semua pembentukan dengan biaya masing-masing.
Teman-teman di daerah itu mengeluarkan uangnya sendiri.
Untuk melakukan sosialisasi dalam rangka rekrutmen anggota.
Tapi kan besar Pak dana yang dibutuhkan untuk membangun sebuah partai.
Itu yang pikiran mainstream tadi saya bilang.
Faktanya tidak seperti itu.
Kalau saya datang ke satu daerah, saya berdiskusi dengan saudara saya di sana.
Di rumah mereka, bisa meyakinkan mereka sampai pagi, besok saya pulang lagi ke Jakarta.
Kami tidak membutuhkan tempat untuk hotel menginap.
Saya kira sudah sangat efisien.
Dan rata-rata pola rekrutmen kami adalah door knocking dan canvassing.
Dan itu lebih efisien.
Tidak ada biaya besar di sini.
Transportasi saya kira wajar.
Itu adalah hal yang biasa saya pikir.
Tapi di luar itu tidak ada.
Tidak ada satu kantor pun yang dibiayai oleh DPP.
Dibelikan kantornya, disewakan semua swadaya dan mandiri.
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena kami DPP tidak menuntut DPD dan DPC memiliki kantor-kantor yang mewah.
Cukup apa yang dipersyaratkan oleh KPU.
Yaitu ya, ada ruangan yang cukup, alamat yang jelas, ya kan, punya domisili yang jelas.
Ada ruang ketua, ruang rapat, cukup.
Sebagian mereka menggunakan warungnya mereka.
Jadi gerakan swadaya kader di bawah. Semua.
Seluruh Indonesia.
Termasuk DPP sekalipun.
Saya ke daerah aja, itu kalau saya berangkat sama sekjen, saya bayar sendiri-sendiri loh.
Ini faktanya seperti itu.
Ini yang saya bilang berbeda.
Beda kalau tokoh besar atau konglomerat membentuk partai.
Mereka akan membiayai semua.
Bukankah ada biaya politik, Pak? Ya.
Ini yang kami pertahankan dari awal pembentukan partai.
Kami akan bertahan dalam posisi ini.
Karena kami punya idealisme.
Pada saat pembentukan partai ini tanpa biaya atau dengan sangat-sangat efisien.
Tentunya kader kami tidak berpikir untuk menarik kembali apa investasi.
Atau pengeluaran expense mereka yang sudah mereka lakukan.
Baik, Pak Rida, satu lagi.
Yang kemudian juga sempat disinggung oleh ketika Partai Garuda muncul ke permukaan.
Ini nama namanya agak mirip mirip dengan Partai Gerindra ini Pak.
Garuda ini Gerakan Perubahan Indonesia.
Gerindra Gerakan Indonesia Raya.
Katanya ada asosiasi juga.
Begitu kan, ini kan kita bicara mengenai sejumlah isu yang menerpa Partai Garuda.
Mungkin bisa diklarifikasi.
Saya kira sangat jelas bahwa kami Partai Garuda.
Tidak terafiliasi dengan partai mana pun.
Dan tokoh mana pun.
Ini sekali lagi kami berdiri sendiri.
Tanpa beban politik.
Tanpa beban keuangan.
Kepada pihak mana pun.
Saya kira clear itu.
Ada sama sekali.
Clear ya Pak?
Pak, tentu partai baru juga punya tantangan ya.
Selain kemudian menjawab sejumlah isu-isu yang menerpa.
Ini ke depan 2019.
Pileg, Pilpres ini akan dijalankan secara bersamaan.
Waktunya agak singkat ini, Pak.
dari tahun dua ribu delapan belas
Katakanlah ini sekarang bulan Februari ke Maret begitu ya.
Partai Garuda sudah membangun infrastruktur.
Bagaimana mempersiapkan 2019, Pak?
Untuk bisa katakanlah bisa memenangkan pertarungan begitu di kontestasi 2019.
Lawannya partai-partai besar.
Pada saat pemilu dimulai.
Pemilih itu juga punya pilihan yang bisa berubah tiap pemilu.
tidak selalu pemilih itu
Tidak selalu pemilih itu setia pada partai politik tertentu.
Bisa beralih begitu.
Maksudnya kalau sudah pilih partai A bisa ke Partai Garuda.
Dan itu terjadi setiap pemilu.
Kalau tidak, tidak berubah angka itu.
Kan gitu aja simpel.
Minimal partai politik tertentu pada posisi yang sama dengan jumlah persentase yang.
Pemilu yang lalu ada satu partai yang jauh turun.
Ada yang satu naik sekali.
Ya kan seperti itu.
Kami semua partai politik, mau baru partai lama, mempunyai posisi yang sama.
Kita tinggal beradu argumen, beradu program, ya kan.
Di situlah perperangan yang sebenarnya.
Partai Garuda sangat siap.
Jauh sebelum kami terverifikasi oleh KPU, kami sudah menyiapkan program-program itu.
Bagaimana kami merekrut anggota tadi sampai dengan terbentuknya pengurus ini.
Bahkan bagaimana kami mendapatkan caleg-caleg.
Dan memenangkan pemilu mendatang.
Baik, Pak Rida.
Untuk bisa mendapatkan apa namanya ya, basis lah begitu.
Partai politik kan biasanya kan ingin diasosiasikan dia nasionalis kah, religius kah,
Atau justru nasionalis religius dan sebagainya.
Kalau Partai Garuda ini ingin diasosiasikan seperti apa?
Dan ceruk mana yang kemudian ingin digali?
Karena potongan kuenya kan semakin kecil.
Karena ini banyak.
Tapi tahan dulu Pak Rida.
Memang dikatakan akan tidur bersama dengan rakyat untuk bisa mengambil hati pemilih.
Partai Garuda ini sudah mengusung beberapa.
Calon pemimpin daerah di Pilkada akan berlabuh ke mana kira-kira?
Pilihan Partai Garuda di Pilpres 2019.
Cnn Indonesia Prime News Special Interview akan segera kembali.
Sebagai sebuah partai baru, bagaimana Partai Garuda mengarungi arus politik 2000?
Terlebih akan ke mana arah politik dari Partai Garuda ini.
Akan langsung dijawab oleh Pak Rida.
Tapi sebelum itu tadi kita terhenti Pak Rida dengan kira-kira Partai Garuda ingin ditampilkan partai yang apa nih?
Ada nasionalis, partai-partai yang sudah ada, religius.
Nasionalis religius, kemudian punya basis massa sendiri.
Yang sudah punya grassroots.
Partai Garuda akan seperti apa?
Jelas ya, di depan kami sampaikan bahwa partai ini Partai Garuda.
Garuda ini, kalau Garuda Pancasila lambang negara kita. Jelas.
Ya, kami ingin merepresentasikan itu.
Itulah Partai Garuda.
Jadi memang itulah basis kami.
Kami ingin meraup semua.
Kalau ditanya partai lain masih berpikir fokus pada satu kelompok, kami tidak.
Semua kami ambil.
Karena begitulah harusnya, kami tidak boleh memilih.
Semua harus kami tampung aspirasi mereka.
Termasuk anak-anak muda juga.
Apalagi anak muda.
Apalagi anak muda.
Mereka ini relatively kalau menurut kami, teman-teman saudara-saudara saya yang masih muda ini idealismenya bagus.
Paling tidak mereka itu belum terlalu terkontaminasi ya kan secara umum.
Dan mereka ini punya pikiran-pikiran yang inovatif.
Nah, inilah yang saya pikir sebagai catatan, saya ini di DPP paling tua.
Pengurus kami ada yang 24, ada yang 25, rata-rata sekitar.
30. Jadi anak-anak muda milenial juga ada di Partai Garuda.
Tentunya seperti itu. Bahkan korwil-korwil kami ada yang masih 19 tahun.
Nah, Pak Rida, ini kan karena anak-anaknya semua masih baru ya terjun ke politik.
Sementara politik sekarang kita sudah sulit untuk menafikan ada polarisasi antara kanan, kiri, tengah, dan lain sebagainya.
Sebagai partai baru, anak-anaknya masih baru juga untuk berpolitik.
Partai Garuda ke mana arah politiknya, Pak?
Ini di tengah polarisasi yang sekarang ini, apakah ada partai yang kemudian menjadi strategi ya bahwa ia mengambil masa di sebelah

Dengan pendekatan religius, ada yang mengambil haluan tengah dan lain sebagainya.
Partai Garuda akan ke mana arah politiknya?
Itu tadi. Sebenarnya catatannya simpel.
Waktu pembentukan partai ini, ya kan, disyaratkan oleh KPU itu harus mempunyai anggota 1/1000 dari jumlah penduduk di kabupaten kota.
Ini menjadi dasar kami. Pada saat kami proses rekrutmen itu terlihat.
Yang ingin menjadi simpatisan atau menjadi anggota dari partai kami sangat luas.
Artinya tidak terbatas pada golongan tertentu.
Nah, ini kan membuktikan bahwa kami diterima semua orang.
Di semua golongan, semua kelompok.
Ini adalah bukti nyata.
Begitu juga pada saat kami perekrutan anggota juga terbuka.
Ternyata tidak sekelompok A aja atau sekelompok A.
Kami tidak terbawa polarisasi tersebut.
Nah, tapi sudah ikut mencalonkan dukungan terhadap pilkada ini Pak, Partai Garuda ini.
Bagian dari strategi kah atau seperti apa?
Jadi gini, partai kami ini dibentuk sejak awal memberikan kewenangan penuh kepada teman-teman di daerah.
Dalam proses pencalekan.
Atas dasar apa yang sudah ditetapkan oleh DPP.
Apa yang disepakati bersama tentunya.
Pada saat pencalekan mereka silakan menyusun.
Begitu untuk pilkada.
Di tempat-tempat daerah kan mereka bisa melihat.
Tokoh-tokoh daerah, calon-calon.
Mana yang menurut mereka itu memang bisa membawa membesarkan partai.
Itu mempunyai visi yang sama.
Kami tidak menetapkan itu.
Itu kreativitas teman-teman dari daerah.
Selama itu mempunyai manfaat buat partai dan masyarakat umum di daerahnya.
Dibebaskan untuk bisa mendukung siapa pun.
Kami tidak membatasi itu.
Tapi memang kami berharap siapa pun yang didukung.
Ini benar-benar representasi masyarakat umum.
Toh Partai Garuda saat ini belum saatnya memberikan mengusung.
Untuk mencalonkan kepala daerah yang saat ini.
Itu di daerah, Pak.
Kalau untuk di pusat, partai baru juga sudah mulai ada yang secara terang-terangan.
Kita akan mendukung Presiden Joko Widodo untuk dua kali.
Maju di Pilpres begitu menjadi presiden.
Kalau Partai Garuda untuk tingkat pusat, Pak.
Arah koalisinya ke mana ini?
Apakah ini menjadi strategi komunikasi politik?
Misalnya ada partai yang kemudian mendukung calon tertentu.
Partai papan tengah atau yang masih di bawah untuk bisa mendapatkan sumbangan elektoral lah.
Dari ketokohan satu calon begitu ya.
Untuk kemudian disumbangkan kecipratan.
Nah, kalau Partai Garuda, kalau untuk bicara pilpres, Pak.
Kira-kira akan ke mana ini?
Kalau kita lihat sekarang ada tiga kubu misalnya ya.
Atau kan katakanlah dua.
Ada kubu Pak Jokowi, Pak Prabowo, atau mungkin nanti dari poros Cikeas.
Ke mana Partai Garuda?
Jadi begini, tadi saya sampaikan di depan bahwa partai ini sangat terbuka.
Dan kami baru memulai.
Menurut kami belum saatnya kami menentukan itu.
Kami masih menerima masukan.
Masih terlalu dini.
Dan pilpres juga masih setahun lagi, setahun lebih lah, setahun 2 bulan lagi dari sekarang.
Saya kira belum saatnya.
Jadi untuk menentukan semua kami pelajari, semua kami tangkap aspirasi.
Apa yang sudah ada, tentunya pembangunan yang sudah berjalan oleh presiden kita sangat baik. Ya.
Masyarakat sebagian besar puas.
Tapi kan perlu diuji lagi. Perjalanan.
Dan beliau masih panjang, belum selesai.
Kami mengapresiasi tentunya kerja-kerja dari pemerintah sekarang.
Namun belum saatnya kami menentukan.
Peluang itu tentu ada.
Ke mana aja kita sangat mungkin untuk mengarah.
Dan pada saatnya kita akan menentukan.
belum menentukan sampai dengan saat ini
Tapi yang paling penting, kami akan siap di pemilu mendatang yang
Kami pasti akan punya calon.
Itu yang kami persiapkan.
Bukan saat ini.
Terlalu dini mungkin.
Terlalu dini untuk kita.
Tapi kalau pendapat Bapak dari capres-capres yang sudah mulai muncul di permukaan.
Pak Jokowi, Pak Prabowo, apa pendapat Anda?
Pendapat saya sama umumnya pendapat.
Masyarakat terhadap Pak Jokowi.
Saya kira pembangunan berjalan dan terlihat infrastruktur sangat baik.
Walaupun perlu koreksi juga. Ya.
Koreksi di mana?
Di sini ya hari ini dolar masih tinggi. Ya.
Terus BBM juga naik.
Nah, ini kan perlu.
Masyarakat kan itu sangat mengena.
Petani juga banyak yang mengeluh.
Dalam konteks apa?
Dalam konteks impor masuk. Ya kan?
Tapi kita harus menganalisa dengan baiklah posisinya seperti apa.
Kami tahu beban pemerintah sangat berat.
Nah, ini yang kita harusnya masyarakat Indonesia juga mendukung.
Itu kalau dari Pak Jokowi.
Kalau Pak Prabowo misalnya jadi capres.
Saya kira Pak Prabowo dalam perjalanan beliau pernah mencapres.
Respon dari masyarakat juga sangat baik.
Ke depan dengan terpolarisasi jelas beliau punya dukungan yang sangat signifikan.
Sampai dengan muncul tokoh ketiga, saya tidak tahu.
Ya kan? Ini perjalanan masih panjang.
Jadi Garuda belum mau ikut arus ya Pak?
Kami tidak akan ikut arus.
belum tahu mau terbang kemana nih
Masih ini dulu, memetakan dulu.
Kami masih memetakan.
Yang paling penting dalam pemetaan kami adalah kami mendengar suara rakyat.
Itu yang paling penting.
Bukan keputusan kami DPP.
Kalau saya bicara sekarang tentunya akan mengecewakan.
Karena kami sejak awal menyampaikan belum saatnya.
Aspirasi kader udah ada Pak?
Oh, terbelah juga.
Saat ini kan wajar dong. Wajar.
Di daerah-daerah tertentu.
Ini kan saya bilang terbelah itu dari mana?
Dalam konteks apa?
Kami sangat terbuka.
Dari semua kelompok, semua golongan pasti dong ada yang ke sana, ada yang ke sini.
Nah, ini harus disepakati bersama.
Dan itu akan menjadi keputusan bersama pada saatnya nanti.
Baik, Pak Rida, itu arah koalisi ataupun arah politik dari Partai Garuda.
Yang paling penting bagi masyarakat adalah kemudian ada partai yang betul-betul komitmen jauh dari korupsi.
Menjadi partai yang bersih dan lain sebagainya.
Kalau kemudian Partai Garuda membawa isu perubahan dan lain sebagainya.
Hal yang sama juga pernah dikatakan oleh partai-partai yang lama yang baru kemudian berkontestasi.
Tapi begitu masuk ke dalam politik, kader-kadernya terjerat narkoba, korupsi lagi, terjerat hal-hal yang kemudian pelanggar hukum lagi.
Kemudian akhirnya masyarakat menjadi apatis begitu.
Kalau Partai Garuda bagaimana ini, Pak? Ini yang menarik. Komitmen bersihnya.
Ini yang menarik ya kan, karena itu partai mainstream. Pola pembentukan mainstream.
Menggunakan tokoh, ya kan? Dan mereka menggunakan uang besar membentuknya.
Sehingga back mind-nya mereka itu akan berpikir harus ada pengembalian.
Mendapatkan uang lagi.
Ya, saya nggak tahu. Faktanya seperti itu. Kalau terlalu banyak mereka mengeluarkan uang, harus ada yang dikembalikan.
Jadi karena Partai Garuda ini tidak ada tokoh-tokoh besar, siapa dan sebagainya, akhirnya bisa keluar dari arena itu.
Lebih persisnya karena kami tidak banyak mengeluarkan uang. Sangat minim, itu menjadi dasar.
Kalau bicara transparansi saya kira itu sudah harus.
Mungkin 40 kursi. Kenapa angka ini bukan angka yang sembarangan? Saya kira kami sudah melakukan riset berdasarkan pendapat teman-teman daerah.
Yang kedua, ya kan, Partai Garuda ini setelah mendengarkan dari masyarakat.
Dan itu saya kira sudah menjadi aspirasi mereka.
Baik, baik Pak Rida, selamat bekerja untuk pemilihan umum.
Kita akan tunggu nanti kiprah dari Partai Garuda dalam kontestasi politik untuk mewarnai iklim demokrasi kita.
Terima kasih Pak Ahmad Rida Sabana, Ketua Umum Partai Garuda.
Dan demikian Prime News Special Interview dengan Ketua Umum Partai Garuda.
umum partai garuda ahmad ridha sabana saren harsirait
selamat malam sampai jumpa